Dan kenapa kondisinya bisa terbakar seperti ini ya, Pak?
Kami memahami perasaan Anda, Pak.
Tapi untuk lebih memastikan lagi.
Di kantong ini ada benda.
Tolong perhatikan baik-baik.
Apa benar kalung ini punya Bularas? Sama kamu, Aida. Dan
Aku janji aku akan balas semua kebaikan kamu.
Aku janji mulai sekarang.
Aku akan melindungi kamu dari apa pun.
Aku akan menjaga kamu.
Aku gak akan biarkan siapa pun menyakiti hati kamu, Aida.
Terima kasih untuk semua yang sudah kamu berikan buat aku.
Tentang di mana Oma? Belum ada. Kakak itu udah cari.
Ke segala tempat, Tan. Kakak udah cari.
Segala tempat yang biasa Oma datengin.
Juga nanya semua orang yang kenal sama Oma.
Tapi hasilnya nihil. Terus kita harus cari ke
Mana lagi, Kak, sekarang? Kebakaran yang menimpa sebuah
Warung di Jalan Tendean pada pukul 1 tadi.
Disinyalir disebabkan oleh kompor minyak yang meledak. Dalam insiden ini, ditemukan sebuah mayat perempuan.
Berumur sekitar 60 tahun yang sudah tidak dikenali lagi karena hangus terbakar. Tidak.
Ditemukan identitas di tubuh korban. Hanya sebuah kalung dengan liontin berisi sebuah foto.
Berdasarkan foto tersebut, dikenali kalau foto itu adalah Laras Ardinta, pemilik sebuah rumah sakit yang
Ada di kota ini. Kita harus gimana dong? Gimana kalau ketahuan kalau kita yang udah nyulik Oma dan kita
Yang udah bikin Oma mati dalam kebakaran itu. Mau masuk penjara, aku nggak mau masuk penjara. Tenang saja. Nggak bakalan.
Terjadi. Nggak ada orang yang bisa memasukkan kita dalam penjara. Bukankah
Ini lebih bagus dan menguntungkan. Jadi kita nggak usah repot-repot lagi untuk membungkam mulutnya.
Ibu Laras sampai mati. Jadi rahasia kita itu akan terkubur dalam-dalam bersama mayatnya.
Dia soal penculikan. Tidak ada saksi mata dan bukti. Jadi kita tenang-tenang saja, ya kan?
Dalam kebakaran. Kak Riza, nggak mungkin. Nggak mungkin Mama meninggal.
Mama gak mungkin meninggal, Kak. Mama gak mungkin.
Itu pasti bukan Oma Khadijah, itu pasti bukan.
Mayat ini adalah Bularas.
Sepertinya kami nggak yakin, Pak.
Dan kenapa kondisinya bisa terbakar seperti ini ya, Pak?
Aduh, kasihan Mama.
Kami memahami perasaan Anda, Pak.
Tapi untuk lebih memastikan lagi.
Di kantong ini ada benda.
Tolong perhatikan baik-baik.
Apa benar kalung ini punya Bu Laras?
Aku
Aida, aku mohon sama kamu. Kamu tetap.
Tetap mau mengikuti apa yang aku minta.
Semalam, kamu tetap mau.
Akui kalau papa aku juga ayah.
Kandung kamu. Biarkan Bapak pergi. Biarkan Bapak pergi. Bapak.

Alasan lagi.
Ibu itu kenapa? Bu, ya Allah, Ibu nggak apa-apa? Bu, bangun, Bu.
Oma, Oma, ya ampun, Oma kok bisa kayak gini sih? Oma, Oma bangun, Oma.
Ya ampun, Oma, kenapa bisa kebakar kayak gini? Tunggu, tunggu, tolong sebentar. Sebentar, Pak.
Aida! Aida!
Panji. Aida.
Kenapa Bu Laras?
dokter tolong bentuk
Udah pingsan.
Oma sudah meninggal.
Enggak, Za.
Kenyataan, Aida.
Oma itu sempat diculik.
Dan akhirnya ditemukan.
Sebagai korban kebakaran yang telah meninggal.